Jawa dan Bali selama 2 pekan hingga 23 Desember 2021. Hal itu disampaikan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto usai mengikuti rapat terbatas evaluasi PPKM yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo pada Senin siang. Diketahui pertanggal 5 Desember 2021 terdapat 45 kasus harian COVID.
Sehingga saat ini terdapat 129 kabupaten kota yang berada di level 1.
Kabupaten kota di level 2 dan 64 kabupaten kota berada di level 3.
Khusus luar Jawa Bali akan ada perpanjangan PPKM tanggal 7 sampai dengan 23 Desember 2020.
Berdasarkan level assessment dan vaksinasi yang di bawah 50%.
Levelnya dinaikkan satu tingkat di atas.
Pemerintah juga membatasi kegiatan masyarakat selama libur Natal 2021 dan Tahun Baru 2021.
Selain kegiatan berlibur atau traveling,
Pemerintah akan membatasi kegiatan masyarakat di ruang publik dan kegiatan berkumpul.
Menko Perekonomian Erlangga Hartarto mengatakan,
Kegiatan berlibur atau traveling selama periode Natal dan Tahun Baru.
Hanya untuk masyarakat yang sudah mendapatkan vaksin COVID-19.
Selain itu, kegiatan masyarakat di ruang publik seperti restoran.
Dan di pusat perbelanjaan dibatasi menjadi maksimal 75%.
Terkait masyarakat yang memprotes pengetatan pada libur Natal dan Tahun Baru,
Airlangga menyebut Presiden Joko Widodo mengarahkan pengetatan pergerakan masyarakat.
Berbasis risiko sesuai pedoman Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Erlangga menjelaskan akan ada penerapan aturan khusus untuk periode Natal dan Tahun Baru.
Yang akan dimuat dalam instruksi Mendagri.
Terkait dengan Nataru.
Tadi juga arahan Bapak.
Pak Presiden, kita mempunyai level berbasis WHO.
Sehingga level berbasis WHO itu akan terus dilanjutkan.
Dan terkait dengan Nataru, nanti akan dibuatkan instruksi Mendagri.
Yang lebih pada pengaturan Nataru terkait dengan kegiatan-kegiatan.
Apakah itu dining, apakah itu di mall, apakah itu kegiatan indoor dan outdoor.
Dan keseluruhannya akan dirinci di dalam regulasi Inmendagri itu.
Dan instruksi tersebut nanti kami akan.
Koordinasikan dengan daerah-daerah.
Sehingga tentu leveling ini harus berbasis kepada standar.
Demikian, terima kasih.
Sebelumnya, survei Indikator Politik Indonesia menyebut mayoritas responden tidak dan kurang setuju.
Terhadap rencana penerapan PPKM level 3 seluruh Indonesia di periode Natal dan Tahun Baru.
Tika Beremau, Robi Bahtiar, Jakarta.